Waalaikumsalam. Ada apa nih? Kalian
Pasti mau ikutan daftar lomba.
Sepeda hias juga. Betul banget, Ustaz. Betul. Kita boleh ikutan nggak, Pak Ustadz? Iya, Pak Ustadz. Malah saya nggak tahu saya harus daftar apa, Pak Ustadz. Oh, wow. Kamu mau ikutan apa? Makanya itu saya lupa. Nah, bener kan? Pantesan aja trio bemo tuh ngikutin, ngikutin. Emang kenapa? Mas Bulo gitu. Masalah buat lo. Masalah. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anak-anakku sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Sholat merupakan syariat Islam yang paling istimewa.
Karena perintah sholat mengharuskan Nabi Muhammad Saw.
Harus naik ke langit ketujuh.
Yang kita kenal dengan peristiwa Isra dan Mi'raj.
Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam naik ke Sidratul Muntaha.
Untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akhirnya Allah Subhanahu wa taala.
Memerintahkan kepada Nabi Muhammad beserta umatnya.
Untuk melaksanakan sholat sebanyak 50 kali awalnya.
Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sayang dengan umatnya.
Akhirnya Rasulullah.
Kembali menghadap Allah untuk memohon keringanan.
Yang akhirnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Rasulullah SAW.
Beserta umatnya untuk melaksanakan sholat hanya 5 waktu saja.
Rasulullah ke Sidratul Muntaha naik apa ya, Ustadz?
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berangkat ke Sidratul Muntaha.
Itu menggunakan hewan yang bisa ditunggangi.
Yaitu bernama Buraq. Nah, Buraq itu.
Kecepatannya.
Flash aja itu.
Sama dia. Oh, berarti Ustadz.
Yaitu bernama Buraq.
Nah, buraq itu.
Kecepatannya melebihi kecepatan cahaya.
The Flash aja itu kalah cepat sama dia.
Kalau ke mana-mana naik buraq aja dong, Ustadz.
Buraq, bawa kita ke Paris.
Oh iya, Kak. Kita orang bener-bener dipalis nih.
Emangnya kamu mau ke negara apa?
Oh, pengen ke Cina.
Sun, pegangan Sun.
Itu udah sampai.
Wah, Kal, kita orang bener-bener dihina.
Terus kita orang mau ke mana lagi nih?
Ke Mekah, ke Arab.
masun masun masun
beneran mekah sun
Eh, Haikal, Asun.
Malah ngelamun gimana sih?
Ngelamunin apaan sih kalian tuh?
Lu orang berdua nggak boleh gitu ah.
Itu namanya nggak sopan.
Kalau ada orang ngomong di depan, lu orang berdua harus fokus.
Kalau ada orang ngomong di depan, lu orang tatap matanya.
Masukin ke dalam pikiran dan ke dalam hati lo orang berdua.
Ustadz, bentuk buruk itu kayak gimana, Ustadz?
Masih belum ada yang tahu buraq itu seperti apa bentuknya.
Cuman orang-orang semua bilang kalau buruk itu kecepatannya melebihi kecepatan cahaya.
Cepet banget berarti Ustadz ya.
Cepet banget Ustaz.
Kayak pesawat ya, Pak Ustadz?
Ya Allah, Indra.
Zaman dulu itu.
Pesawat tuh belum ada itu mana.
Sungguh indah aneh.
Kenapa nggak bilang dari kemarin?
Anak-anakku sekalian, ada sedikit pengumuman untuk kalian semua.
Berhubung kita sebentar lagi untuk menyambut hari Isra dan Mi'raj.
Maka pondok pesantren kita yang tercinta ini akan mengadakan acara khusus.
Kita akan mengadakan sepeda hias, lalu drama tentang sholat.
Dan dilanjutkan dengan.
Pawai keliling kampung ya.
Dan kalian semua harus berpartisipasi dalam acara Isra Mi'raj tersebut.
Ada apa nih? Kalian pasti mau ikutan daftar lomba sepeda hias juga.
Kita boleh ikutan nggak, Pak Ustadz?
Iya, Pak Ustadz.
Saya nggak tahu saya harus daftar apa, Pak Ustadz.
Bener kan?
Emang kenapa? Mas Buloh gitu.
Masalah buat lo.
Emang kenapa sih? Kalian takut kalah ya?
Enggak, aku tuh takut kamu itu menangis.
Kamu takut kalah.
Udah.
Stop, stop, udah.
Hah? Kalian ini baru aja mau daftar.
Belum juga dicatat.
Udah ribut aja.
Pusing kepala ustadz dengernya pusing.
Eh, udah.
Lomba dulu sepeda hiasnya.
Begitu nanti ketahuan siapa yang menang.
Baru dia boleh berbangga, tapi nggak boleh berlebih.
Yang kalah juga jangan berkecil hati.
Udah.
Udah.
Sekarang kalian nggak boleh ribut lagi.
Kalian harus dengar apa yang Ustadz Musa yang mulia dasantun bicarakan tadi.
Bagaimana pada saat Isra Miraj kita itu membuat pementasan drama.
Setuju tidak?
Ide bagus tuh, Butet.
Tapi temanya tentang apa ya?
Gimana kalau ceritanya tentang perang-perangan gitu?
Kan seru ya, ya kan?
Jangan susah-susah dong dramanya.
Itu tuh gampang banget, Ayu.
Seru banget ceritanya.
Tapi susah bikinnya.
Bahan-bahannya paling susah.
Caranya kau tahu?
Kalian semua lagi pada ngapain ini di sini?
Kami itu mau membuat pementasan drama.
Tapi belum ditemukan apa ceritanya.
Betul tuh, Pak.
Afwan, kok Positi bengong ya?
Satu, dua, tiga.
Positai mau ikutan drama juga.
Ini dramanya buat anak santri.
Ya, Positi udah pergi.
Sepertinya Mpok Siti tidak mendengarkan teriakanmu, Delis.
Suaraku kurang kencang ya?
Ya deh.
aduh aku nyari nyari
Nah.
aduh aku nyari nyari
Kita.
Bikin fondasi burung garudanya.
Yang buat depan sepedanya, oke?
Ini kan sepeda.
Terus apa lagi, Kal?
ini link kepada bikinan
ini link kepada bikinapaan
Bantuin.
Saya kata kagak boleh kali.